Kita ke informasi lain, kembangkan bakat menyanyi anak Papua.
Papua Muda Inspiratif atau PMI menggelar audisi menyanyi Soundphoria Kids untuk anak-anak Papua. Papua Muda Inspiratif atau PMI menggelar audisi Soundphobia Kids 2 di Gedung Papua.
Soundprovia Kids 2 ini merupakan ajang pencarian bakat bernyanyi anak-anak Papua usia 7 sampai 12
Ada 18 peserta yang tampil dalam audisi ini.
Penyelenggara berharap adanya ajang ini dapat mendorong lahirnya talenta-talenta muda Papua dalam bidang seni.
Juri audisi, Sinti Kemeokbun mengungkapkan penampilan dari anak-anak Papua sangat bagus.
Mereka mempunyai suara merdu.
Suara orang Papua itu seperti mutiara.
Yang masih tersembunyi di dalam lumpur.
Butuh orang yang teliti untuk mencari dan memisahkan lumpur itu dari berlian.
Jadi sebenarnya orang Papua sudah punya suara yang merdu dan bagus.
Tinggal ada polesan dikit saja, diberi wawasan tentang musik, ilmu-ilmu tentang musik, maka ya sudah begitu.
Sementara itu Linda, salah satu orang tua dari peserta bernama Maria,
Berharap kegiatan semacam ini dapat memberikan manfaat bagi anaknya.
Latihan terus, menyanyi di gereja terus, dia tidak putus semangat.
Dan memang dari mereka adik kaka dia paling pede.
Jurinya bilang apa? Tadi Mama dengar juri bilang Maria cantik sekali, bajunya bagus ya.
Bilang ini apa nih, bajunya cantik, sepatunya cantik, semuanya cantik.
Kegiatan ini merupakan rangkaian pre-event yang diadakan oleh Papua Muda Inspiratif.
Menjelang peresmian gedung Papua Youth Creative Hub oleh Presiden Joko Widodo.
Adapun, Gedung Papua Youth Creative Hub nantinya akan digunakan untuk pengembangan SDM muda di tanah Papua.